Program penyaluran Pertalite dan solar secara tepat sasaran. Lantas seperti apa warga menanggapi kebijakan ini? Bapak sudah dengar bahwa kalau beli Pertalite nantinya wajib daftar di aplikasi atau di website My Pertamina?
Udah dengar sih, cuma pas saya cek kayak rumit kali kan.
Menurut Bapak kebijakan ini ribet atau justru memudahkan?
Ribet, intinya ribet. Kita harus download-download aplikasi.
Oh, sangat sulit sekali.
Kalau untuk DKI Jakarta kemungkinan sih sebenarnya bikin ribet.
Antri pasti panjang.
Apa yang ngantri kalau bisa lebih lama gitu nggak dibandingkan bayar tunai gitu.
Kalau kita singgah di
Pom pom bensin gitu pada antri, kita nunggu berjam-jam.
Jadi selama masih bisa langsung ya langsung aja daripada pakai HP ribet. Ribet itu.
Jadi kalau menurut Mas nih nggak sesuai tujuannya ya?
Karena kan sebenarnya pengen supaya subsidi ini bisa sesuai target.
Sementara targetnya sendiri mungkin nggak punya Android begitu ya?
Iya, kebanyakan begitu.
Tidak semua HP-nya canggih, tidak selalu terisi kuota.
Bikin ribet, itu sebenarnya bilang aja nggak usah beli Pertalite.
Suruh aja semua beli Pertamax begitu.
Rasa kalau buat cara lain deh.
Berarti Bapak setuju dengan adanya kewajiban pengisian ini?
Saya rasa sih mudah-mudahan sih efektif ya.
Mudah-mudahan sih tepat sasaran sih menurut saya itu.
Ya kalau memang itu yang terbaik ya kita ikuti aja aturan pemerintahnya.
Menurut aku enggak.
Kalau ternyata memang wajib, terus menurut Ibu ribet, apakah Ibu nanti ganti mobilnya jadi mobil mewah?
Atau mungkin gimana, Bu? Atau beli yang lain?
Iya, jadi pakai motor begitu, dikurangin mobilnya.
Belum ada rencana sih.
Lihat nantilah perkembangannya gimana kan.
Ya kalau memang kita merasa tidak mampu, mungkin mobilnya pun kita jual.
Kalau saya sih sebenarnya pakai Pertamax pun nggak masalah.
Emang karena kita mampu ya beli mobil ya harusnya pakai Pertamax begitu.
Pertalite itu buat orang nggak mampu sebenarnya begitu.
Kayaknya saya ya terpaksa ikut pemerintah.
atau saya beralih ke sana
Beralih ke yang tanpa bahan bakar.
Misalnya apa?
Baik Ibu, terima kasih banyak ya.